Nanti Pak Ustadz ketularan.
Coba kamu balik badan dong.
Pak Ustadz mau lihat nih.
Coba pengen lihat.
Kami ini bukan orang jahat. Tapi kami produser.
Produser pencari bakat-bakat gitu ya? Betul. Kami ini pencari bakat anak-anak yang mau menjadi artis.
Mau kan? Mau nggak?
Di sini ada juga syuting di pesantren ini pernah syuting juga. Kita jadi pemainnya loh.
Pernah juga di sini. Orang masuk TV. Nah, jadi artis. Aku nih yang paling ganteng. Kemarin itu Om lihat kalian di TV. Kalian itu aktingnya bagus bagus. Kamu Nah, sekarang kita itu ingin lihat. Cocok, cocok, pokoknya cocok kalian.
Kemampuan kalian. Kalau aku ngaji sama ceramah, oh betul.
Kalau aku bisa basket. Ah, kalau aku sepak bola, kalau aku sepak bola.
Aku sih nggak usah ditanya. Bisa semuanya. Mau apa? Mau bola, mau basket, mau acting, mau ceramah, mau.
Sekarang Om mau memutuskan siapa yang pantas untuk ikut bersama Om untuk.
Bertemu sutradara. Sutradara alami. Saya Om. Iya itu bener. Jadi artis. Saya lihat nih. Kesian Del. Belum pernah jadi artis, Om.
Nah, Itu yang di pojok. Itu yang di pojok. Itu yang cocok, yang ikut. Ini namanya Lukman. Kalau
Ini Sobri yang buat Ya, itu, yang itu. Siapa namanya? Lukman. Lukman. Oh, Lukman. Lukman. Saya. Iya. Kamu yang berhak ikut sama om-om ketemu.
Sutradara. Ah, ini bohong nih, ini pasti bohong nih. Selamat ya. Sobri. Selamat. Yeay! Alhamdulillah. Gimana ya, Dok? Eh.
Tapi kok mukanya kayaknya pada lemes banget ya.
Nah, kan kita lagi nyariin topan nih, nggak ketemu-temu.
Makanya kita lemes. Gitu. Yaudah.
Udah begini aja.
Dodot, Haikal duduk di sini.
Bapak Srikiti mau ngambil sesuatu buat kalian berdua.
Iya, Pak Srikiti.
Sini duduk nyantai-nyantai dulu.
Lah, mana sutradaranya?
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Sutradara lagi di perjalanan.
Maklum dari Jakarta ke sini.
Lokasinya kan jauh.
Tenang aja ya.
Oh, tunggu, tunggu.
Macet itu bukannya yang muka itu ya?
Itu mah pucat.
Adek, sekarang begini.
Ade tahu kan acting apa?
Wah, ya tahu lah.
Adek, sekarang begini.
Om mau bikin kamu seolah-olah cacar air.
Tahu kan penyakit cacar air?
Oh, pernah dong.
Masa nggak pernah?
Kamu setelah dipiting-piting kamu.
Tugas kamu adalah berpura-pura.
Ditakutin sama temen temen kamu.
Ih, penyakit cacar air.
Om berdua ngawasin kamu dari jauh.
Mana lagi tuh trio bemo tuh?
Kalau udah lama gini.
Mereka pasti sedang.
Masuk, masuk, masuk.
nah sot dia lagi
Sana, sana, sana.
Kemarin kan semasjid bareng dari tadi juga.
Kenapa jadi jawab kemarin?
Sana, sana, sana.
Enggak, Ustadz cuma pengen tahu.
Badan kamu ini gede banget.
Makannya apa sih?
Makan ban dalam, Pak Ustadz.
Bukan ban dalam.
Kalau pepes dongkrak.
Ban dalam dimakan.
Saya tadi udunya batal, Pak Ustadz.
Kok bisa batal wudhu kamu?
Kan dari tadi juga kamu duduk duduk aja di masjid.
Terus udah gitu kamu juga gak bersentuhan kulit sama para santriwati.
Kan ada sekatnya.
Terus kamu juga kan sama Lukman.
Nggak mainan lumpur kan? Nggak kena najis kan?
Kenapa mesti wudhu lagi?
Soalnya tadi ada yang keluar.
Ada yang keluar.
Angin dari perut gitu, Pak Ustadz.
Kamu contohin aja bunyi dutnya.
Baunya masih kecium. Apa?
Udah lagi tapi kan?
Saya tadi habis dari toilet mau pipis.
Saya boleh pergi kan, Ustadz?
Saya tahu Ustadz mau jawab apa.
Bener-bener santri zaman now.
Ya bener dong angkatnya.
Misi kita harus berhasil.
Setelah kita bikin isu keracunan makanan.
Selanjutnya kita bikin santriwan dan santriwati ketakutan.
Tahan dong, Boy.
Berat banget nih anak gajah.

Kok dia bisa tahu sih menyentuh?
Ada spionnya kali ya?
Pak Ustadz, intinya jangan.
Jangan nyentuh aku, Ustaz.
Bahasa Inggris mana tuh, Inggris Cikampek ya?
Lagian kenapa sih Ustadz Musa yang boleh ada satu nggak boleh sentuh kamu?
Emang kamu pot kembang ya?
Barang pecah belah ya?
Dipegang dikit kegeser jatuh.
Intinya Pak Ustadz jangan nyentuh aku soalnya aku lagi cacat.
Nanti Pak Ustadz ketularan.
Coba kamu balik badan dong. Ya.
Tuh kayak gimana?
coba pengen lihat
Bintik-bintik begitu, polkadot begitu.
Pak Ustadz, saya lagi jajan.
Eh, jangan deket-deket, jangan deket-deket.
Ya udah, Pak Ustadz, jangan nyentuh aku ya, Pak Ustadz.
Nanti Pak Ustadz ketularan.
Lukman, Lukman, gak gitu Lukman.
Lukman, Lukman.
Lukman, Lukman, Lukman, tunggu sebentar.
Ustadz, jangan, Pak Ustadz.